Tapi kenapa Bapak cari Adi ini, Pak?
Kenapa saya cari Adi?
Semua teror yang berhubungan dengan keluarga saya ini.
Ada hubungannya dengan perempuan.
Yang bernama Jessica.
Dan semalam saya dengar.
Kalau Adi ini adalah tunangan dari perempuan itu.
Ini dia pergi nggak pakai pamit segala.
Mungkin Randy tahu Jessica di mana.
Teleponnya kenapa nggak diangkat?
Biasa soal kerjaan.
Supaya Om Irfan.
Bisa-bisa dia nge-reject panggilan dari saya.
Gak aktif lagi.
Sekarang lagi sama Jessica.
kamu gak apa apa kan
Pak, maaf ya.
Saya udah ceroboh jagain anak saya.
Makasih udah bantuin anak saya.
Jalan sama Jessica.
Jessica sekretarisnya papa saya.
Bapak yakin itu Jessica?
Saya yakin sekali, Pak.
Tadi saya sempat kejar mereka.
Tapi mereka udah nggak ada.
Saya ke sana sekarang ya.
Bapak share lokasi mallnya.
Kamu kenal nggak?
Tapi kenapa Bapak?
Cari Adi ini, Pak.
Kenapa saya cari Adi?
Semua teror yang berhubungan.
Dengan keluarga saya ini.
Ada hubungannya dengan perempuan.
Yang bernama Jessica.
Dan semalam saya dengar.
Kalau Adi ini adalah.
Tunangan dari perempuan itu.
Kenapa dia gak pernah bilang sama gue?
Kenapa waktu itu dia nggak ngomong?
Padahal kan gue lagi nyari Jessica.
Daripada gue berasumsi sendiri.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di
sedang tidak aktif
atau berada di
Ren.
Apa yang kamu sembunyikan dari saya sih, Ren?
Maaf Om, saya telat. Nggak apa-apa, tadi juga Om.
Makan siang dulu.
Deket sini kok. Ya.
Ini Pak Rafael, pemilik rumah.
Di mana saya menemukan.
Borgol yang saya berikan tadi, Pak.
Apa benar Bapak pemilik rumah?
Di Jalan Kayangan Permai.
Lalu Anda meminjamkan rumah.
Kepada saudara Ricky.
Ricky meminta izin ke saya untuk menempati rumah itu.
Katanya dia ada pemotretan di Bandung.
Baik, silakan Anda sekarang.
Boleh hubungin Ricky.
Ajak ketemu dia.
Dan kami yang akan pantau.
Bentar ya, Pak.
Air di kamar mandi mati.
Badannya udah gatel-gatel.
Udah sejam air mati.
Yaudah, lo tunggu di sini dulu.
Biar gue keluar buat beli.
Galon supaya lo mandi ya.
jangan kemana mana ya
Yaudah, lo masuk ya.
Ntar ketahuan sama orang.
Ada jual air mineral nggak?
Iya jual, mau berapa, Mas?
Ya, tunggu sebentar ya.
Lo masih di Bandung nggak?
Kebetulan.
Hari ini gue mau ke Bandung.
Kita ketemuan yuk.
Kan udah lama tuh kita nggak ketemu.
Benar dugaan gue.
Makanya dia ngajakin gue ketemuan.
Gue udah balik ke Jakarta.
Ya udah kalau kita ketemu di Jakarta aja gimana?
Gue sibuk banget hari ini.
Kapan-kapan aja ya.
Kayaknya Ricky nggak mau ketemu sama saya deh, Om.
Dia sengaja menghindar dari saya.
Siang, Pak, Bu, sudah reservasi?
Tapi kita bisa minta ruangan VIP yang private gitu.
Bisa, Pak, kebetulan ruang VIP masih ada yang kosong.
Apa di sini?
Kok nggak ada?
Aku
Mereka ada di kafe lain.
Aku seneng banget, Dedi.
Akhirnya kamu ngajakin aku keluar.
Soalnya jujur aja, kemarin tuh aku sempat sedih.
Karena aku ngerasa.
Kamu udah gak anget lagi kayak dulu.
Tapi ternyata cuma perasaan aku doang, aku salah.
Ini buktinya kamu ngajakin aku keluar.
Ada yang mau saya tanyakan ke kamu.
Dulunya kamu pernah kerja di.
iya aku pernah

iya aku pernah

Iya, aku pernah.

Kok kamu belum pernah bilang ke saya?
Aku benar-benar minta maaf ya, Di.

Itu papa aku ngelarang aku untuk ngomong ke semua orang.
Maaf, itu rahasia.
Ya nggak kenapa-napa sih.
Cuman ya papa nggak mau aja kalau saingan bisnis itu tahu.
Dan yang aku ingat, Papa cuman bilang Pak Hartawan itu saingan bisnisnya.
Tapi Pak Hartawan tahu nggak kalau kamu ini anak dari saingan bisnisnya?
Kayaknya sih enggak ya.
Soalnya kalau Pak Hartawan tahu kenapa aku diterima.
Oh iya, waktu itu juga CV-nya dipalsuin sih sama papa.
Iya, biar aku tuh gak ketahuan anaknya Papa Irfan sama Pak Hartawan.
Tapi sih jujur aja ya.
Aku ngerasa sikapnya Pak Hartawan tuh agak aneh ke aku.
Hai, kamu karyawan baru ya di sini?
Halo, iya saya sekretaris barunya Pak Hartawan.
Sekretarisnya Pak Har. Aduh.
Hati-hati deh, Mbak. Pahar itu orangnya perfeksionis banget.
Iya, galak juga. Udah 10 orang sekretaris dipecat loh, Mbak.
Makanya lowongan sekretaris di kantor ini sering kosong.
Nah gitu, Di.
Jadi menurut orang-orang kantor, Pak Harun tuh perfeksionis banget.
Tapi menurut kamu aja deh, kalau Pak Hartawan itu perfeksionis, kenapa dia menerima aku kalau aku ini anak saingan bisnisnya?
gak mungkin kan
Mungkin kan?
Dan jujur aja, Pak Harun tuh gak pernah loh marah sama aku.
Bahkan menurut aku untuk seorang bos Pak Arman terlalu